Kerusuhan di Wamena, Papua telah mengakibatkan gelombang eksodus warga luar Papua.
Dan memaksa ribuan orang mengungsi di sejumlah titik di Wamena.
Dan berikut rangkumannya.
Kerusuhan terjadi di Wamena, Papua pada hari Senin 23 September 2019 pada pukul 9 waktu Indonesia Timur.
Kerusuhan ini mengakibatkan sejumlah bangunan seperti rumah dinas, ruko hingga kantor bupati dibakar massa.
Polisi melalui Karopenmas Divisi Humas Polri Brigjen Pol Dedi Prasetyo menduga kerusuhan disebabkan beredarnya hoax di media sosial.
Polisi kini menyelidiki pembuat dan penyebar hoax tersebut.
Gubernur Provinsi Papua Lukas NMB menyatakan korban tewas akibat kerusuhan mencapai 30.
Di hadapan ribuan pengungsi, ia berharap kejadian kerusuhan di Papua tak terjadi lagi.
Kemudian Polda Papua telah menetapkan 3 tersangka dan sebelumnya polisi telah menahan dan memeriksa 17 orang.
Hingga hari ini jumlah pengungsi di sejumlah lokasi di kota Wamena mencapai 8.000 orang.
Kerusuhan juga menyebabkan warga luar Papua minta dievakuasi keluar oleh TNI.
ada khoirul anam komisioner komnasam selamat malam mas anam
Tenaga ahli utama KSP yang juga mantan ketua Komnas HAM. Selamat malam, Pak Ifdal. Selamat malam. Terima kasih, Pak Ifdal, sudah hadir malam ini. Terima kasih. Dan yang sebelah saya ada Choirul Anam, Komisioner Komnas HAM. Selamat malam, Mas Anam. Selamat malam. Terima kasih, Mas Anam, sudah hadir. Batik Papua, bagus sekali ya.
Oke, kita juga sudah terhubung dengan Sugeng Muhammad Fajar, warga asal Pasuruan yang saat ini mengungsi di Sentani, Jayapura.
Selamat malam, Pak Sugeng.
Ya, selamat malam.
Ya, oke, Pak Sugeng dengan Ferdi di CNN Indonesia.
Pak Ifdal, Mas Anam, sebentar kita ingin dapat perspektif dulu dari Pak Sugeng.
Pak Sugeng, saat ini Anda berada di mana?
Oke, Pak Sugeng, kapan Anda sampai atau melakukan?
Waktu kejadian saya langsung mengungsi dibawa ke Polres, Bapak.
Kos-kosan saya di Jalan Umum, tepatnya di Olala.
Bisa diceritakan lebih detail, Pak Sugeng.
Sudah berapa lama Anda mengungsi di sana?
Bagaimana kemudian Anda melihat kondisi saat itu sehingga kemudian memutuskan untuk mengungsi begitu?
Ya, pada waktu itu hari Senin nggak salah Pak ya, tanggal 23.
Saya pagi itu jam 8 keluar ngojek, Bapak.
Habis itu saya di kota.
Di kota itu ada kerusuhan.
Terutama awalnya dari anak anak sekolah. Gitu.
Keluar semua anak-anak sekolah.
Itu. Terus masa itu.
Saya datang masa itu.
Cuman pertama kali itu saya lihat orang-orang itu semburat semua, Pak.
Saya masih ngotot terus.
Semuanya punya utang banyak, Bapak.
Habis itu saya ke PK.
Nah, ke Pike itu saya tidak bisa mau masuk ke Olala.
Mau pulang saya sebenarnya.
Akhirnya terpojok di situ, saya nunggu orang lewat.
Habis itu saya keluar dari PK masuk ke rumah kos-kosan.
Nah, ke rumah kos-kosan itu saya datang dari sudah nyampe di depan, batu-batu besar sudah dilempari itu.
Teman-teman saya sudah berada di dalam kos-kosan itu, Bapak.
Sekarang Anda sudah ada di pengungsian.
Bisa Anda gambarkan bagaimana kondisi di sana?
Kebutuhan kebutuhan para pengungsi di sana apakah sudah tercukupi?
Atau apa yang masih perlu dicukupi di sana saat ini?
Di masjid ini, masjid apa?
Di masjid itu, Pak, pengungsian ini.
Di Jayapura ini, Pak.
Bagus sekali pelayanannya.
Setelah datang dari bandara langsung dijemput.
Basarnas tadi naik trek dibawa ke masjid.
Habis itu dikasih sapu, dikasih anu, suruh mandi.
Habis itu dikasih makan, dikasih anu.
Habis itu dikasih celana-celana itu, Pak.
Pokoknya bagus sekali di sini, Bapak.
Ada berapa orang yang mengungsi dengan Pak Sugeng saat ini di masjid yang Pak Sugeng tempati?
Kalau sekarang.
Ini tidak begitu ramai kayaknya.
Saya datang tadi cuma 10 orang yang mau ke Jawa, Bapak.
Kan udah ramai, ya ada 100 kah.
Tidak begitu ramai seperti di penampungan di Polres, di Kodim, di Wamena itu, Pak.
Oke, artinya malah.
Ya, malam ini ada rencana pemulangan pengungsi ke daerah asal?
Info itu yang saya tunggu, Bapak.
Itu yang saya supaya cepat-cepat bisa ke Jawa begitu.
Tapi belum ada informasi yang tepat.
Masih suruh istirahat dulu katanya.
Ini kan kondisinya sudah mulai kondusif, sudah mulai normal.
Apakah akan kembali ke Wamena?
Kalau sekarang ini Wamena masih kayaknya.
Siaga satu kayaknya.
Tidak ada orang di situ.
Orang pendatang mengungsi semua, Pak.
Nanti sudah aman mungkin.
Kios-kios sudah buka semua.
Mungkin ya bisa kembali lagi di situ.
Oke, berarti saat ini masih memilih untuk tetap di Sentani dulu.
Belum akan memilih untuk kembali ke daerah asal atau bagaimana?
Ya, kepinginnya sih pulang dulu, Bapak.
Kepinginnya seperti itu.
Berhubung uang tidak ada.
Berhubung uang tidak ada, Bapak.
Mungkin ada Hercules di Jawa kah?
Tapi kemudian ada juga yang ingin kembali ke Wamena.
Bapak tahu ada berapa orang jumlahnya?
Kalau ini yang dengar-dengar ya kayaknya.
Jarang yang kembali ke Wamena, Bapak.
Tidak tahu lagi kalau sudah aman seperti dulu.
Mungkin banyak juga.
Orang kan ngejar.
Di Jawa kan susah penghasilan.
Baik, baik. Terima kasih Pak Sugeng Muhammad Fajar, warga asal Pasuruan.
Yang saat ini sedang mengungsi di Sentani, Jayapura.
Saya ke Pak Ifdal. Pak Ifdal, pemerintah merespon ini bagaimana dengan kondisi terkini saat ini?
Ya, pemerintah bertindak cepat ya untuk mengatasi krisis yang berlangsung di Papua ini.
Terutama di Wamena yang sekarang ini.
Yaitu tindakan untuk memulihkan keamanan.
Kemudian memberikan keamanan kepada warga.
Warga negara yang merasa terancam.
Karena itu untuk memastikan hal itu.
Pemerintah mengerahkan semua resources yang mereka miliki ya.
Yang dimiliki untuk mengendalikan keadaan di sana.
Memang ada regulasi yang mengatur soal ini.
Misalnya seperti undang undang tentang konflik sosial di daerah.
Di mana pemerintah daerah akan menjadi tumpuan untuk menyelesaikan.
Termasuk juga PNPB, Kementerian Sosial dan seterusnya.
Tapi di samping kerangka regulasi seperti itu.
Tindakan cepat sangat diperlukan saat ini.
Karena itu TNI dikerahkan untuk melakukan operasi selain perang.
Yaitu operasi kemanusiaan yang seperti sekarang.
Karena yang bisa mengendalikan keadaan saat ini.
Untuk pemulihan keadaan adalah TNI.
Dengan mengamankan tempat tempat yang menjadi sasaran.
Kemudian juga melindungi warga yang di tempat tempat.
pengungsian sementara.
Itu mau tidak mau harus diamankan oleh TNI.
Nah, ini yang diperlukan saat ini adalah pemulihan keamanan.
Di Wamena terutama, kemudian juga di daerah-daerah yang di Papua yang.
Yang sebelumnya juga sudah terjadi seperti yang di Wamena ini.
Nah, yang kedua, memberikan rasa aman kepada warga negara kita yang tinggal di Wamena.
Untuk apakah mereka akan sementara dikembalikan kembali ke wilayah daerah di mana mereka berada asalnya.
Yang berasal dari Makassar, dari Jawa Timur, dari Sumatera.
Nah, ini akan semua di tempat tempat penampungan sementara ini akan diberikan.
Disiapkan lah.
Apakah mengembalikan mereka ke tempat tempat semula.
Atau tetap di pengungsian sementara, di penampungan sementara ini.
Dengan memberikan jaminan kehidupan yang baik kepada mereka.
Paling tidak seluruh kebutuhan yang sangat penting itu tercukupi selama di tempat penampungan sementara ini.
Pak Ifdal, seberapa kondusif kondisi sekarang? Laporan terakhir.
Kalau laporan terakhir udah mulai ini lagi lah.
Kalau di Wamena udah situasi sudah artinya serangan-serangan yang seperti yang kemarin udah tidak ada.
Tapi karena warganya sudah pada keluar dari situ.
Ininya kosong, itu tempat-tempat dan yang ada adalah puing-puing ruko-ruko yang terbakar dan.
Nah, ini kan artinya gangguan keamanannya sudah tidak ada.
Bisa dipastikan juga kemudian bahwa tidak ada warga yang tidak terjangkau untuk proses evakuasi.
Akibat dampak dari kerusuhan.
iya itu juga
jadi ini sudah tidak ada lagi
Udah ditarik.
sekarang sudah ditarik semua
Dan nanti setelah kondisi ini mulai ditangani dengan baik.
Barulah proses penegakan hukum.
Tapi yang pertama ini terlebih dahulu adalah operasi kemanusiaan ini.
Operasi kemanusiaan ya Pak yang berlangsung di sana saat ini.
Ya mungkin bisa kita bentuk dalam tanda petik operasi kemanusiaan.
Artinya memulihkan kondisi keamanan.
Memastikan warga negara ini tidak mendapatkan gangguan.
Kemudian juga memastikan mereka yang di tempat tempat penampungan ini kondisinya aman.
Dan juga kalau mereka ingin pulang itu juga difasilitasi.
Dan itu bekerjasama dengan pemerintah pemerintah daerah dari mana warga negara ini berasal.
Mas Anam, tentu dari apa yang terjadi.
Beberapa waktu ke belakang kita lihat begitu.
Tentu ada catatan begitu dari Komnas HAM sendiri.
Saya yakin cukup berbeda mungkin catatannya dari temuan Komnas HAM sendiri.
Tapi dijawabnya nanti Mas, kita break dulu.
Cnn Indonesia Prime News akan kembali.
Usai jeda sesaat lagi. Agak rusak. Berat. Agak berat.
Kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Tadi Pak Fidal sudah mengatakan bahwa kemudian langkah langkah kemanusiaan.
Semua pihak sedang bekerja di sana untuk membuat kondisi semakin membaik seperti semula.
Tapi kemudian tentu ada catatan dari Komnas HAM.
Apa sebenarnya yang terjadi di sana, Mas Anam?
Ya, sebelum kami mengeluarkan statement begini.
Kami mengucapkan bela sungkawa yang sangat mendalam.
Karena sekian ribu orang harus mengungsi, sekian puluh orang meninggal.
Data kami sampai tadi pagi 31 orang yang meninggal.
Baik anak-anak, terus orang dewasa, laki-laki dan perempuan ada semua.
Itu kami berbela sungkawa.
Yang kedua, perwakilan kami kemarin sudah ada di Wapena.
Kemarin balik, hari ini sudah ada di Jayapura untuk motret langsung apa yang terjadi.
Nah, melihat konteks saat ini.
Itu sebenarnya tidak bisa kita lepaskan dari potret yang agak panjang gitu ya.
Atau yang paling dekat peristiwa Surabaya.
Wamena ini kan memang ada hoax soal ras macam-macam terus meletuslah kayak begini.
Nah, ada problem, dua problem yang mendasar.
Yang pertama adalah soal penegakan hukum.
Peristiwa Surabaya itu nggak ada penegakan hukumnya.
Kalau misalkan ada beberapa orang yang.
Yang dijadiin tersangka misalnya.
Ya, itu belum aktornya.
Ketika kita lihat video, di video itu siapa yang ngomong, siapa jadi tersangka, itu kan jadi aneh ini kasus.
Nah, itu yang sebenarnya kalau itu bisa ditindaklanjutin sejak awal.
Kami yakin peristiwanya nggak akan jadi kayak saat ini.
Itu yang pertama.
Nah, yang kedua adalah soal penegakan hukum ini jadi catatan penting.
Karena masyarakat Papua memiliki sejarah panjang.
Bagaimana ketika dia menghadapi hukum tidak pernah mendapatkan keadilan.
Misalnya kalau catatan Komnas ada kasus Wasior Wamena, nggak ada agenda pengadilan HAM-nya.
Terus ada kasus Paniai yang waktu itu Pak Presiden Jokowi.
Itu kan terjadi tanggal 7 dan tanggal 8 Desember.
Akhir Desember beliau juga ada di Jayapura.
Berjanji ke masyarakat Papua secara langsung akan ada keadilan di situ.
Sampai sekarang nggak ada keadilan.
Sehingga memang ketika agenda ketidakadilan ini terus menerus berlangsung.
Ya mungkin reaksinya seperti ini, nggak percaya pada sistem yang terjadi.
Yang kedua yang ini penting, masalah ini memang latar belakangnya rasisme.
Tapi kalau kita lihat di Wamena ini sebenarnya yang mengungsi itu tidak hanya warga yang.
Masyarakat yang bukan Papua, yang pendatang, tapi juga warga Papua. Asli Papua juga.
Artinya memang persoalannya ada di kelompok kekerasan.
Nah, di kelompok kekerasan inilah yang sebenarnya memang dikelolanya harus dengan baik.
Oke, clear di situ ya bahwa kemudian warga asli Papua juga terdampak dari kasus kerusuhan.
Lihat tadi rekaman oleh CNN itu juga menunjukkan beberapa orang warga Papua.
Dan ini juga masuk ke Komnas HAM bahwa yang mengungsi tidak hanya termasuk juga warga Papua.
Oleh karenanya melihat fenomena kejadian Wamena, alangkah eloknya kalau kita sebut sebagai tragedi kemanusiaan.
Oke, artinya memang ada kelompok yang ingin sengaja membuat kekacauan di sana.
Kalau lihat eskalasinya, ya lihat eskalasinya tidak hanya di Wamena, di Manokwari, terus di DIY.
Beberapa waktu terakhir ini memang ada eskalasi yang meningkat dan itu tidak mungkin terjadi dengan sendirinya.
Lah basis, salah satu basis akar masalahnya memang rasisme gitu.
Rasisme ini memang terjadi dan mudah untuk dikapitalisasi oleh siapa pun.
Itu yang memang mendambakan wilayah Papua atau wilayah Indonesia secara umum jauh dari wilayah damai.
Ada aktor yang sengaja memfabrikasi isu ini begitu maksud Anda?
Kalau kami indikasinya ada.
Makanya tantangan paling besar Polda Papua yang tadi sudah mengatakan bahwa sekian orang dijadiin tersangka, sekian orang sedang diproses gitu adalah menemukan aktornya siapa.
Dan harus adil.
Jangan sampai melebar ke mana mana.
Misalkan kayak kasus Surabaya, melebarnya ke mana mana.
Ya kan, sampai tragedi kemarin, semalam kemarin Dandi tiba-tiba juga dimasukin misalnya.
Dalam skema konflik kerusuhan Papua menurut saya itu mengada-ngada.
Itu yang pertama.
Yang kedua begini juga.
Ini kasus melebarnya ke mana mana, Papua ini terutama tragedi Wamena, terus banyak orang yang bereaksi.
Misalnya bahwa sudah terjadi tragedi genosida.
Lah, janganlah gitu. Jangan.
Jangan menggunakan term hukum yang konsekuensinya bisa panjang.
Apalagi belum ada penyidikan dan sebagainya.
Oke, diksi itu salah begitu ya?
Itu saat ini tidak tepat. Tidak ada terjadi genosida di sana.
Bahwa ada tragedi kemanusiaan yang menyentuh kita semua, iya.
Bahkan kalau misalkan kita agak ketat di soal genosida misalnya, ada pengungsi juga Papua yang juga ikut mengungsi ya itu nggak bisa.
Oke, karena ini perlu juga clear, ada beberapa pihak yang sudah mengeluarkan statement tudingan seperti itu.
Ini yang juga harus kita luruskan begitu. Kita minta para pihak ya kan untuk menahan diri agar situasi Papua tidak semakin panas.
Tapi sekaligus kita menuntut aparat penegak hukum untuk menuntaskan ini, menjelaskan ini kepada kita semua.
Siapa sebenarnya dalang dibalik kerusuhan ini.
Karena kalau lihat polanya, ini nggak terjadi dengan sendirinya gitu.
Bahwa di Papua ada problem mendasar soal ekonomi, soal stigma, soal macam macam, iya.
Tapi itu kan sudah terjadi bertahun-tahun.
Kalau tidak ada yang menyulut ya nggak akan eskalasinya nggak akan tinggi.
Menemukan siapa yang menyulut eskalasi jadi tantangan kita semua.
Pak Ifdal, kita ingat kemarin.
Beberapa waktu yang lalu Presiden juga menerima tamu dari tokoh adat dari Papua.
Dan kita melihat tensinya sudah mulai turun saat itu.
Tapi kemudian yang terjadi justru ya seperti yang kita saksikan bersama sama.
Ada miskomunikasi atau ada distorsi di mana ini Pak Ifdal?
Dijawabnya nanti Pak Ifdal. Kita break dulu.
Prime News akan segera kembali.
Diskusi kita malam ini.
Oke, Pak Ifdal, kan tadi sebelum break saya sudah ngasih tease gitu bahwa.
Kemarin kan salah satu langkah penyelesaian dari konflik yang terjadi di Surabaya, konflik rasisme yang waktu itu terjadi.
Presiden sudah mengundang beberapa tokoh adat Papua.
Kita bisa bilang tensinya sudah mulai menurun.
Tapi kemudian Mas Anam tadi menemukan.
Bahwa ada memang sengaja kelompok-kelompok.
Tertentu yang mungkin.
Aspirasi yang berbeda begitu sehingga.
Membuat kekacauan. Bagaimana?
Kemudian apa yang terjadi?
Ada distorsikah setelah pesan pesan?
Itu pesan-pesan damai itu disampaikan saat itu?
Pendekatan Pak Jokowi.
Kepada Papua ini kan.
Memang pendekatannya dialog.
Papua. Nah, karena itu.
Pendekatan yang dia lakukan adalah.
Dialog. Nah, kemarin memang.
Dialog dengan sejumlah.
Berhenti di situ saja.
Baik oleh kementerian.
Dan institusi yang lain juga berjalan.
Yang terjadi di istana ini.
Kantor kepala staf.
Presiden juga melakukan dialog.
Dengan bupati bupati yang ada.
Di seluruh Papua.
Juga dengan anggota anggota.
Di Papua di seluruhnya.
Konflik yang akan lebih meluas.
Nah, dari pertemuan-pertemuan.
Ada yang memang belum.
Masuk ke dalam.
Nah, ini yang akan di yang akan.
Yaitu berbicara dengan.
Yang dipimpin oleh.
Nah, itu semua sedang di.
Supaya ya itu tadi, supaya.
Misalnya situasi pemulihan keamanan.
Seperti yang di Wamena ini yang.
Kembali pemulihan infrastrukturnya, misalnya sekarang di Wamena semua infrastruktur pasarnya terbakar semua. Kantor-kantor pemerintahan itu kan membutuhkan waktu lagi untuk intervensi untuk membangun sekolah, membangun pasar, kantor-kantor pemerintahan. Nah, nanti jangan lagi setelah ini dilakukan pemulihannya meledak lagi ya, atau di tempat lainnya.
Nah, untuk mengatasi soal soal ini.
Pemerintah sedang menyiapkan.
Satu solusi yang.
Penyelesaian Papua ini. Nah, karena itu.
Kajian-kajian, misalnya dari.
LIPI ya, yang sudah mengeluarkan.
Untuk penyelesaian Papua yang.
Itu akan dijadikan satu.
Masukan untuk menyiapkan.
Konkretnya apa sih, Pak?
Formula yang lebih pas begitu.
Artinya sudah.
Dialog yang mewakili seluruh segmen.
Jadi yang kemarin datang.
Kan tidak mungkin bisa menampung seluruhnya.
Karena itu perlu berjenjang gitu.
Akan makanya format dialog ini akan.
Sehingga bisa menampung seluruh.
Elemen yang ada di Papua itu.
Termasuk dengan elemen yang melakukan perlawanan.
Itu karena dia bagian dari.
Dari Papua ini.
Karena kita tidak ingin.
Selalu nanti akan ada ketegangan di Papua ini.
Menjelang September sampai.
Desember gitu itu sepertinya.
Agenda setting begitu?
Ya, jadi itu seperti.
Hampir setiap tahun seperti itu.
Akan dimulai di bulan Juni, Juli sampai ke.
Nah, karena itu.
Ada banyak macam agenda di.
Sidang Dewan HAM, sidang.
Dewan Keamanan dan seterusnya.
Dimanfaatkan. Nah, oleh karena itu.
Penyelesaian yang sifatnya lebih menyeluruh.
Sangat penting. Nah, itu.
Antara lain harus ada skema dialog.
Yang sekarang sedang disiapkan oleh.
Oleh pemerintah untuk.
Untuk memulai dialog yang lebih.
Apa, yang lebih terbuka, yang lebih.
Bisa menampung semua elemen yang ada di Papua.
Formulanya begitu atau?
Iya, kalau saya sih konkret.
Yang pertama memang.
Secara berkepanjangan memang rasa keadilan.
Bagi masyarakat Papua memang.
Tidak terjawab dengan.
Di masa pemerintahan Jokowi misalnya.
Menjanjikan sesuatu tapi.
Itu tidak berwujud.
Atau bahkan statementnya presiden apa.
Terus agenda yang dilakukan oleh menterinya apa.
Itu kelihatan misalnya soal pelanggaran HAM yang berat.
Pelanggaran yang berat, presiden kepingin.
Kasus-kasusnya dibawa ke pengadilan.
Politik, hukum, dan keamanan bikin.
Yang itu mengarahkan tidak ke pengadilan.
Ini kan nggak kompak gitu.
Entah ini nggak kompak karena nggak patuh.
Entah ini memang presidennya ngomong ke masyarakat A.
Pelaksanaannya jadi B.
Seandainya ini terjawab.
Itu akan minimal meringankan masyarakat Papua.
Bahwa membangun kepercayaan itu penting.
Yang kedua adalah agenda soal.
Kita harus mulai berani misalnya.
Agenda-agenda ketegangan itu, misalnya soal.
Bendera.
Ini kan setiap waktu selalu dipakai.

Kenapa idenya Gus Dur nggak dipakai misalnya?
Meletakkan bendera bintang kejora itu sebagai satu simbol kebudayaan.
Dan Gus Dur itu bukan ketua NU waktu itu ngomongnya.
Gus Dur sebagai presiden.
Misalnya begitu, itu kan ketegangan ketegangan yang mungkin dengan cara begitu bisa dilihat.
Lah kalau dialog.
Tidak ada satu roadmap.
Nggak akan jadi apa-apa gitu.
Nah, yang penting salah satunya adalah soal.
Bagaimana postur keamanan?
Dalam beberapa catatan yang dimiliki oleh Komnas HAM.
Postur keamanan ini.
Itu menentukan bagaimana kalau ada kasus diselesaikan dengan cara represif.
Diselesaikan dengan cara damai.
Atau tidak diselesaikan.
Ini postur kami.
Tapi kan langkah langkah itu sudah dijalankan semua.
Pernah dalam satu waktu misalnya.
Kalau represif nanti diseret lagi ke persoalan HAM nanti.
Bagaimana kemudian strateginya?
Makanya kan begini.
Di daerah-daerah konflik.
Kayak daerah-daerah yang memang punya hotspot misalnya.
Kita memang butuh aparat keamanan yang juga menghormati hak asasi manusia.
Dan kendali postur keamanannya harus clear.
Misalnya, apakah memang kita butuh sih BKO misalnya, non organik misalnya.
kalau memang tidak butuh tidak perlu
Tapi kalau butuh ya silakan dikirim.
Mendiskusikan itu tidak pernah terbuka.
Kalau kita berharap bahwa di sini ada skema dialogis.
Tapi di sini masih tetap ada pengiriman pasukan yang non organik.
Bagaimana kita bisa menjamin proses dialog itu bisa dijalankan dengan baik?
Ya enggak bisa.
walaupun yang disasar oleh pasukan itu adalah kelompok kelompok yang memang benar benar melakukan kekacauan di sana
pertama kalau kita berharap bahwa pasukan itu adalah kelompok kelompok yang memang benar benar melakukan kekacauan di sana

Legalitas, ngomong soal proporsionalitas.

berdasarkan dukungan penduduk orang lain kemudian menghafal informasi terakhir kita

sehingga kita nggak tahu
Sehingga misalkan kayak kasus Paniai misalnya.
Kasus Paniai yang kami dapat.
Misalnya, dan ini sudah tersebar.
Di banyak media.
Ya masa peristiwa ngadepin anak umur 10 tahun.
Terus ada pasukan militer.
Mukulin anak ini.
Terus terjadilah kekisruhan itu.
Sampai 7, apa, 4 orang meninggal, 10.
Kan aneh ini.
Kenapa itu terjadi?
Ya karena memang kita nggak pernah menghitung ulang.
Postur keamanan kita kayak apa.
Bahwa kita memang butuh pasukan non organik.
Misalkan Pangdam dan lain sebagainya, monggo.
Tidak bisa dihitung.
Itu yang harus dijelaskan.
Akuntabilitas dalam konteks hak asasi manusia.
Penting dalam konteks keamanan ini.
Makanya itu satu pihak yang harus dikelarkan.
Yang lain adalah soal keadilan.
Plus saat ini tambah soal rasisme.
Lah, mumpung ini.
Misalnya ada skema pemulihan nih.
Bagi para pengungsi.
Balik ke Wamena.
Karena banyak yang sudah hancur.
Seandainya kita bisa tata kelola lagi.
Kita bangun Wamena.
Misalnya, tapi sensitif terhadap.
Itu mungkin akan mengurangi.
Karena soal kesenjangan sosial macam-macam juga terjadi.
Memang dikelola oleh aktor aktor.
Yang menginginkan Papua tidak pernah.
Oke, perlu juga kita menyampaikan bahwa.
Kita juga perlu.
Menyuarakan bahwa stop.
Menyeret persoalan ini ke.
Arah konflik SARA.
Semua korban, semua adalah korban dan.
Bagaimana kemudian kita bersatu untuk menyelesaikan ini?
Komnas HAM sekali lagi.
Menyatakan bahwa ini tragedi kemanusiaan bagi kita semua.
Tidak hanya bagi masyarakat Papua.
Tapi bagi seluruh masyarakat Indonesia.
Dan kita bertanggung jawab untuk.
Menghentikan kekerasan itu.
Oke, dan yang pasti.
Satu nusa, satu bangsa.
Papua adalah saudara kita selamanya.
Terima kasih, Mas Anam.
Pak Ifdal, terima kasih.
Cnn Indonesia masih akan kembali dengan.
Sejumlah informasi menarik lagi lainnya.
Tetap bersama kami.